Membantu, peduli sesama teman.
Nah, giliran Debbie mau berubah.
Si Dadangnya nggak mau, nggak terima.
Kamu ngerti tidak?
Kamu ngomongnya kepanjangan atuh, Ceng.
Kalau Debbie jadi anak baik.
Apa bedanya dengan anak kalian?
Apa bedanya dengan anak-anak yang ada di Ciraos ini?
Apalagi yang membedakan Debbie.
Bahwa dia adalah anak paling kaya di sini.
Yang lebih parah lagi.
Tidak ada orang yang tahu kalau saya orang paling kaya di Ciraos.
Ingat uang jajan.
Aceng jalan ya, Mak. Assalamualaikum.
Bapak malu ke musola.
Malu ketemu Ustadz Kang.
Kusoy.
Oh.
Doi, tidak takut tidak?
Saya sendirian gak sama aku?
Di rumah Akum itu lagi ada Bu Yola.
Belajar sama anak anak.
Berarti kalau Bu Yola di sana.
Berarti si Akum.
Ke rumah Bu Guru Yola.
Ngapain aku ke rumah Bu Guru Yola?
Kan Bu Guru Yolanya nggak.

kan bu guru yola enggak ada
Itu akum, Kang Dadang.

Saya mau curhat nih.
si debbie berubah
si debbie berubah
Debbie mau jadi orang baik.
Emang dari dulu Debbie gak baik kok.
Ya bagus dong.
Bagus dari mana, Kum?
Bu Guru Yola itu memberikan pengaruh buruk sama anak saya.
Masa sekarang dia tidak mau pakai perhiasan?
Saya mau ngebantu sesama.
Ya itu bagus, Dadang.
Bagus bagaimana, Kum?
Itu mah bukan anak saya.
Debbie berubah kok.
Udah deh, gak usah ngomong deh, pedut.
Mau ke rumah Akum ya?
Mau ketemu Bu Guru Yola.
Tapi udah gitu diancam sama Mas Suha.
Uang jajannya mau di stop, ya kan?
Kok kamu tahu, kamu nguping ya?
Semua geran-geran yang ada di
Enggak lah, kamunya di sini nggak mungkin saya ke rumah kamu.
Bukan mau di stop uang jajan kamu.
Udah segitu. Mas Suha tega banget.
Mak udah makan?
Kalau nanti Dede nikah sama Asobri.
Sobri teh boleh nggak tinggal di sini?
Kalau nggak boleh,
Berarti Dede teh harus ikut Asobri.
Karena kan istri teh yang mengurus suami.
Udah pergi aja.
Gak usah peduliin emak.
Biar Idah yang ngurus emak.
Saya teh sudah pelajarin dari buku ini.
Tapi juga berisiko tinggi.
Cari pasar dulu.
Kalau misalkan pasarnya sudah ada.
Baru saya akan coba.
Untuk tanamnya yang banyak.
Mang teh kagum sama kamu, Bagja.
Kamu teh tetap tenang.
Menghadapi Kang Dasep sama Kang Badrun.
Saya cuma berusaha fokus, Mang.
Sama tujuan saya.
Kita juga harus berjaga-jaga.
Kita belum tahu.
Maksud dari Mang Dasep sama Mang Badrun.
Kamu teh ngapain duduk di bawah?
Biasanya juga di atas.
Punten, Kang Bos.
Warga teh pada kaget, Kang Bos.
Dapat undangan pengajian.
Cuy teh baru tahu.
Ternyata hampir semua anak-anak di Cidahu.
Saya nggak bisa mengaji.
Pengajian ini berjalan dengan lancar.
Tidak akan ada lagi.
Anak-anak di Cidahu yang tidak bisa ngaji.
Tadi teh Cuy ke rumahnya Mang Dasep.
Ketemu istrinya Mang Dasep.
Ternyata baik pisan.
Meni someah, Kang Bos.
Ketemu sama Asih.
Rencana kamu teh direspon, Bagja.
Panjang bener amin ya. Amin.
Bukan nggak tahu jalan, bukan nyasar.
Kan kita tahu sendiri, pertama itu Debbie.
Sama persis seperti Dadang.
Gak peduli sama temen temennya.
Nah, sekarang dia pengen berubah.
Dia mau contoh Bu Yola.
Mau jadi orang baik.
Peduli sesama teman.
Nah, giliran Debbie mau berubah.
Si Dadangnya nggak mau, nggak terima.
Kamu ngerti tidak?
Gini loh, gini maksudnya.
Kalau Debbie jadi anak baik.
Apa bedanya dengan anak kalian?
Apa bedanya dengan anak-anak yang ada di Ciraos ini?
Apalagi yang membedakan Debbie.
Bahwa dia adalah anak paling kaya di sini.
Yang lebih parah lagi.
Tidak ada orang yang tahu kalau saya orang paling kaya di Ciraos.